Lebih dari satu bagaimana?
Kalau punya kupon lebih dari satu.
Memangnya kenapa, Kang Dadang?
Jadi saya punya kupon lebih dari satu.
Bisa punya kupon sembako murah dari mana?
Kan kupon ini cuma buat orang-orang yang tidak mampu.
Ada yang lagi deketin aku.
Aku pura-pura nggak tahu.
Udah makan, udah mandi, udah tidur.
Nanti kalau nggak ada yang jemput kamu.
Kamu tinggal sama bibi ya, Nak.
Batunya hilang, gajahnya datang.
Aku tahu maksud dirimu.
Diam-diam suka.
Saya sudah bicara dengan Pak Kades.
Kita kembali ke aturan semula.
Satu orang hanya boleh pegang satu kupon.
Dan tidak boleh ada titip-titipan.
Tapi antriannya panjang, Kang.
Pasti bakal lama selesainya.
Belum lagi takutnya ada warga yang nggak mau sabar untuk ngantri.
Mereka main serobot masuk.
Bisa menimbulkan keributan, Kang.
Tugas kita melayani masyarakat.
Jadi kita harus sabar menghadapi apa pun.
Kalau kita bersikap tegas kepada mereka.
Insya Allah tidak akan terjadi keributan.
Mudah-mudahan bajar kita lancar ya, Kang.
Nah, sekarang kalian siap-siap.
Satu orang teh cuma boleh pegang satu kupon.
Kalau ada yang ketahuan punya kupon lebih.
Nanti diambil sama Pak Kades.
Payah kamu. Ya udah.
Waalaikumsalam, Kang Dadang.
Sebetulnya teh kalau satu orang boleh pegang berapa kupon ya?
Satu orang cuma boleh pegang satu kupon, Kang.
Kalau lebih dari satu bagaimana?
Kalau punya kupon lebih dari satu, sisanya disita.
Memangnya kenapa, Kang Dadang?
Saya teh bingung.
Saya punya kupon lebih dari satu.
Kang Dadang bisa punya kupon sembako murah dari mana?
Kan kupon ini cuma buat orang-orang yang tidak mampu.
Saya tuh.
Sebetulnya dititipin orang.
Orang tua, kasihan sakit-sakitan dia.
Tidak mampu datang ke sini.
Kang Dadang baik sekali.
Maka dari itu, Sobri.
Kamu juga harus nolongin saya.
Kasian ini teh.
Masalahnya bukan cuma satu orang yang saya tolongin.
Ada 12 orang.
Udah pada tua sakit tidak mampu datang ke sini.
Maaf Kang Dadang, nggak bisa.
Satu orang itu cuma boleh pegang satu kupon.
Ya, mungkin bisa dibantu sama istrinya atau anaknya.
Ini teh sebenarnya.
Kuponnya bukan cuma orang Ciraos aja.
Tapi dari kampung lain juga begitu.
Kasian ini teh udah pada tua-tua.
Udah pada sakit.
Gak punya anak, gak punya istri.
Soalnya bapak-bapak ini teh kasihan, geus kolot.
Saya kan panitia, jadi sangat dilarang untuk memegang kupon.
Mungkin bisa diwakili oleh tetangganya, Kang.
Tapi itu tadi yang penting satu orang nggak boleh lebih dari satu kupon.
Sebaiknya jangan atuh, Kang.
Kan warga sini sudah kenal sama Kang Dadang.
Kalau mereka ngeliat Kang Dadang tukar kupon bazar murah.
Pasti mereka protes atuh, Kang.
Saya nggak mau ada keributan, Kang.
Udah saya permisi ya.

Kan anak anak sudah pada libur, Bu.
Ngapain Popon ke taman bacaan?
Pon, sekolah boleh libur, lomba kultum boleh selesai.
Pesantren kilat boleh berakhir.
Tapi taman bacaan itu harus tetap dibuka.
Karena taman bacaan itu selain tempat anak-anak belajar bersama.
Tapi juga tempat warga itu bisa pinjam buku.
Jadi taman bacaan itu nggak ada liburnya.
Setiap hari harus tetap kita buka, Pon. Oh, gitu ya, Bu. Ya udah, sekarang kamu

Ini Pon.
setiap hari harus tetap kita buka pon
gitu ya bu
yaudah sekarang kamu sana ke taman bacaan
yaudah tuh bu
popon tenti baju dulu ya
Sampai jumpa.